Jabatan RT itu bisa dicopot kapan saja kalau warga mau. Apalagi ibu tuh cuma sekedar istri RT. Dan kami semua tidak punya kewajiban untuk menuruti apa kata-kata ibu, apalagi kalau kata-kata itu salah. Bu Darmi berani sama saya ya? Dan saya nggak tahu terima kasih. Selama ini saya

Padahal Bu Ustadz itu tidak bersalah apa-apa. Bu Darmi lupa ya, saya ini kan istrinya Pak RT yang semua omongannya harus diturutin dong.
Nutupin kamu. Kamu tuh sebagai istri siri yang gak jelas, tahu? Bu Darmi? Bu Darmi si Siri? Eh, kalian nggak tahu ya dia siapa? Dia tuh nggak ada status, bukan istri pertama, istri kedua. Ya istri simpenan lah apalagi kalau gitu. Bu Rena, Bu Rena senang banget sih buka aib orang. Belum aja ya, Tuhan kasih azab ke Bu Rena. Baru tau rasa. Iya Bu Rena. Apa Bu Rena gak takut azab yang nantinya akan dipermalukan? Kalian semua bener-bener ya, sok jaim, sok suci. Pusing saya sama kalian. Udah. Bu Darmi gimana tuh? Bu! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi Bapak sudah datang ke rumahnya Ibu Siska.
Dan bertemu dengan bibinya Ibu Siska.
Ibu Hajah Nur Aini.
Pasti si Haja itu.
Udah nyertain deh soal penggerbekan.
Tadi pagi, aduh.
Terus Pak, Bu Haja cerita apa sama Bapak?
Karena ibu merasa salah, jadi ibu takut.
Ini bapak marah-marah.
Aku sih gak perlu takut dong, Pak.
Orang aku gak ada salah.
Cerita fitnah yang gak bener sama.
Ibu memang tidak pernah sadar ya.
Ibu tidak tahu akibat perbuatan ibu terhadap Ibu Hajah.
Untuk apa ibu mengerahkan warga mendatangi rumah Ibu Haja?
Dan menuduh dia berbuat mesum dengan ponakannya.
Pak, Ibu pikir itu untuk ponakan dia.
Ih, kalau ibu tahu itu keponakan dia.
Mana mungkin sih ibu sama warga mau gerebek dia, Pak.
Sekarang ibu pergi dari sini.
Bapak sudah malu sama warga.
Maafin ibu.
Ibu tahu ibu salah.
Tapi ibu gak akan berbuat seperti itu lagi.
Bapak tidak bisa memaafkan ibu.
Bapak tidak bisa membayangkan.
Seandainya anaknya Ibu Hajah tadi tidak datang.
Apa yang akan Ibu perbuat terhadap
Ibu Hajah dan ponakannya.
Ini semua terjadi karena ibu.
Lebih memperhatikan RT kita, Pak.
Ibu gak mau RT kita namanya jadi jelek.
ibu tidak mau ibu perbuat seperti itu
Semuanya ini.
Sekarang ibu kemas barang-barang ibu dan pergi dari sini.
Maafin ibu.
pokoknya ibu gak tau
Ibu nggak tahu, ibu memang tahu, tapi ibu jangan benar sih, Ibu.
Kalau ibu tidak mau ngemasi barang ibu,
Ya sudah, pergi dari sini.
Sebelum ibu bertobat, jangan kembali ke rumah ini.
Pak, maafin ibu, Pak, please, Pak.
Ibu gak akan berbuat seperti itu lagi.
Ibu nggak mau keluar dari rumah ini, Pak.
Mama, ibu gak mau tinggalin Mama.
Malu banget dong gue.
Warga ngeliat gue diusir suami.
Mendingan gue pura-pura pingsan aja.

Kenapa Ibu, Pak?
Bu, Bu.
Ibu sadar, Ibu.
Kena nih lo bapak.
bawa ke rumah pak
Dibawa ke rumah sakit aja, Pak RT.
Kepala Bu RT kena batu waktu jatuh tadi, Pak RT.
Nggak usah, Pak RT. Saya
Bentar ya, Pak ya.
Tolong ambilkan ya.
Kalau ibu masih sakit.
Ibu minum obat ya, lalu tidur.
Iya, Bu.
Kita sebaiknya istirahat aja.
Eh, sini sendal gue.
Ngapain?
Pasti pegang.
Tuh ini sendal mahal.
Loh, kok Bu RT baru sadar dari pingsan?
Jalan cepet banget, Pak RT.
Kok jalannya kayak orang
Aneh banget. Sudah, sudah, sudah.
Kalian pulang saja ya.
Terima kasih atas pertolongannya.
Gua pura-pura tidur ah.
Biar kelihatan kayak orang sakit.
Ntar kok kelihatan gue sehat.
Gue diusir lagi.
Ibu nggak sakit kan?
Ibu hanya pura-pura sakit.
Supaya Bapak nggak ngusir Ibu kan?
Ibu mau sakit beneran?
Sekali ini Bapak maafkan.
Tapi kalau ibu berbuat lagi,
Bapak tidak segan-segan mengusir ibu.
Dari rumah ini.
Ibu janji deh.
Ibu gak akan berbuat seperti itu lagi.
Ibu tuh nyesel banget lagi, Pak.
Kayak begini.
Gak bakal ibu melakuin.
Sampai jumpa.